Presiden Joko Widodo meresmikan proyek pembangkit listrik tenaga uap lontar di Tangerang, Banten.
Jumat pagi, proyek lanjutan unit 4 PLTU Lontar ini telah ditandatangani akhir tahun lalu dengan nilai kontrak 6,8 triliun rupiah.
Proyek PLTU Lontar dibangun di atas lahan seluas 11 hektar dengan kapasitas 3 kali 315 MW.
PLTU Lontar akan memasok 3 subsistem untuk wilayah DKI Jakarta dan Banten.
Subsistem Balaraja, subsistem Kembangan, serta subsistem Muara Karanggandul.
Proyek ini merupakan lanjutan dari proyek PLTU unit 1, 2, dan 3 dengan kapasitas 3 kali 315 MW yang sudah beroperasi dan masuk sistem kelistrikan Jawa Bali.
Kita tidak mau kalah dengan negara yang lain.
Negara yang lain terang benderang, kita juga ingin Indonesia terang benderang.
Banten, sekarang di Banten.
Apakah masih ada desa yang belum terlistriki?
Di Banten bagian selatan.
Tadi saya tanya ke Pak Menteri SDM, masih ada di Banten yang bagian selatan.
Tadi juga langsung saya perintahkan pada Menteri SDM agar tahun ini dimulai agar listrik itu masuk ke desa-desa yang belum terlistrik.